Laga penentuan gelar juara Liga 1 akan digelar secara bersamaan pada Minggu sore besok.
Salah satu kandidat juara Persija Jakarta akan menjamu Mitra Kukar di hadapan puluhan ribu Jakmania di Stadion Gelora Bung Karno.
Hanya Gunawan Dwi Cahyo yang tidak bisa bermain akibat akumulasi kartu.
Sementara pemain lainnya dalam kondisi fit, termasuk Riko Simanjuntak yang sebelumnya dikabarkan cedera.
Sementara salah satu pemain senior Persija, Adri Tani, menyatakan kondisi mental pemain Persija dalam kondisi baik.
Tahun tanpa gelar Liga Indonesia membuat semua pemain bersemangat untuk meraih kemenangan di hadapan Jakmania.
Pelatih Mitra Kutai Kertanegara Rahmat Darmawan menyatakan timnya akan bermain secara profesional saat menghadapi Persija Jakarta di Stadion Gelora Bung Karno.
Rahmat yang pernah menjadi pemain dan pelatih di Persija Jakarta mengaku laga terakhir Liga Indonesia tak akan mudah.
Mitra Kukar harus menang atas Persija untuk mengamankan posisi mereka di Liga 1 musim depan.
Sementara Persija butuh kemenangan untuk meraih gelar juara.
Untuk itu Coach Ardi akan fokus pada persiapan tim dan bersikap profesional.
Jakarta. Selamat sore Angga. Angga, bagaimana dengan persiapan nih kedua tim dalam
Menghadapi pertandingan esok sore. Silakan dengan laporan Anda. Ya, selamat sore Yuda. Memang kedua tim tadi saat konferensi pers ini terlihat sangat bersemangat.
Dan dalam latihan yang digelar di lapangan ABC Senayan juga kedua tim sudah siap dengan strateginya masing-masing.
Untuk Persija memang ini menjadi salah satu laga atau satu laga yang sangat menentukan.
Karena setelah.
karena setelah tujuh belas tahun
Mereka belum kembali juara lagi di Liga Indonesia.
Dan inilah saatnya mereka untuk bisa meraih gelar Liga 1.
Dengan syaratnya adalah mengalahkan Mitra Kukar.
Karena perbedaan 1 poin dari PSM Makassar di tempat bersama juga di tempat yang berbeda.
Maksud saya di Makassar nanti juga akan berhadapan dengan PSMS Medan.
Artinya tentu saja jika Persija menang.
Maka apa pun hasil PSM berhadapan dengan PSMS Medan.
Maka Persija akan meraih gelar juara Liga 1 Indonesia.
Dan untuk itu memang tadi Coach Stefano Cugurra ataupun Andritany Ardiasa sebagai pemain.
Salah satu pemain senior selain Ismet Sofyan dan juga Bambang Pamungkas.
Ini menyatakan seluruh pemain dalam kondisi fit, siap bermain.
Dan juga bisa memberikan kado manis seperti itu untuk puluhan ribu Jackmania.
Yang informasi terakhir sudah 70 ribu tiket.
Ini ludes, sudah habis terjual.
Dan ini puluhan.
Ribu Jackmania ini juga esok dipastikan akan datang untuk mendukung tim kesayangannya.
Sementara Mitra Kukar sendiri memang dalam kondisi yang membahayakan seperti itu.
Karena jika kalah dari Persija Jakarta.
Sementara tim-tim lain yang di bawahnya bisa meraih kemenangan.
Maka Mitra Kukar akan terdegradasi ke Liga 2.
Namun Coach RD yang sebelumnya juga pernah menjadi pemain dan juga pelatih di Persija Jakarta.
Menyatakan akan tetap profesional.
Dia sudah.
Menyiapkan taktik tadi saat latihan.
Menyiapkan strategi khusus untuk bisa mengalahkan Persija Jakarta.
Dan berharap bisa meraih kemenangan.
Meskipun jika memang nanti akhirnya Mitra Kukar menang.
Tentu saja akan menggagalkan mantan timnya.
Untuk bisa meraih gelar juara.
Tapi sekali lagi satu kata dari Coach RD adalah soal profesionalisme.
Jadi persiapan sudah dilakukan oleh Mitra Kukar.
Begitu pula persiapan dilakukan dengan baik oleh tim Persija Jakarta.
Maka kita tunggu saja esok Minggu pukul 15.30.
Ini akan menjadi satu laga yang menarik antara Persija Jakarta melawan Mitra Kutai Kartanegara.
Iya, tadi ada katakan tiket hampir puluhan ribu sudah ludes terjual.
Lalu bagaimana dengan pengamanan?
Mengingat Jakmania dan juga Jakarta pastinya sangat antusias untuk menunggu pertandingan.
Yang 17 tahun Jakmania tidak mendapatkan piala kemenangan untuk kali ini.
Ya, untuk pengamanan sendiri tadi dari pihak panitia pelaksana Persija Jakarta, Budi Surya.
Ini menyatakan bahwa nanti untuk pengamanan akan diterapkan dengan sistem pengamanan berlapis.
Jadi nanti bagi para penonton yang tidak memiliki tiket ini tidak akan bisa memasuki area Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Jadi memang sejak awal ketika masuk ini sudah dicek tiket.
Yang tidak memiliki tiket maka tidak boleh masuk.
Jadi hanya penonton bertiket saja.
Dan yang tidak memiliki tiket ini nanti akan diarahkan ke beberapa titik.
Paling pasti ini adalah di setiap kecamatan dan kelurahan.
Ini bekerja sama dengan Pemprov DKI Jakarta akan mengadakan nonton bareng.
Jadi layar besar akan diadakan di setiap kecamatan dan kelurahan.
Di area GBK memang tidak akan ada layar seperti itu.
Namun tentu saja ini hanya khusus bagi para penonton yang sudah memiliki tiket.
Jadi disarankan untuk Jakmania yang esok belum memiliki tiket jangan datang ke sini.
Tonton saja bersama-sama dengan Jakmania lainnya di setiap kecamatan.
Atau kelurahan atau korwil yang sudah ada seperti itu.
Nah, untuk jumlah pengaman sendiri dari Panpel menyebut ada 7.400 pengamanan.
Dari polisi, kemudian juga dari TNI, dan juga ada pengamanan intern seperti itu dari setiap korwil.
Ini akan membantu jalannya pertandingan supaya ke 70.000 penonton ini bisa masuk secara tertib.
Kemudian juga tidak ada kejadian yang tidak diinginkan seperti itu.
Dan untuk fans Mitra Kukar sendiri juga sudah disediakan.
Jadi bagi para warga Kutai Kartanegara atau warga Kalimantan yang ingin menonton.
Jadi mereka juga yang sudah memiliki tiket bisa masuk.
Namun yang tidak memiliki tiket sekali lagi disarankan untuk tidak datang ke area GBK.
Dan menonton bareng di area kecamatan atau kelurahan saja.
Angga, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali, Angga.